Andin sengaja hindarin gue.
Setelah dia tahu apa yang gue lakuin di masa lalu.
Gue harus tunggu Andin di sini.
Sakitnya kamu adalah sakitnya papa, sayang.
Kamu gak sendirian, Nak.
Kita hadapin ini sama sama ya.
Papa akan selalu ada buat kamu.
Papa Surya.
Andin kenapa, Pak?
Kamu tanya sendiri kenapa Andin.

Saya berhak atas Andin, Pak.

Suaminya.
Pahami Andin juga.
Andin sudah sangat terluka sama kamu.
Kalau kamu memang cinta sama Andin.
Jangan ganggu dia dulu.
Pak, saya mau bicara sama Andin.
Kasih saya kesempatan untuk jelasin semuanya, Pak.
Jangan memaksakan kehendak kamu, Al.
Yang Andin butuhkan sekarang adalah ruang. Ruang untuk menenangkan diri, bukan pembelaan diri kamu. Papa.
Khawatir kalau kamu memaksa.
Kan terus Andin akan depresi. Seperti.
Pasti Al deh. Mau ngapain lagi sih dia?
Astagfirullahaladzim, Papa. Andin kenapa? Nanti aku jelasin. Ayo, ayo, Mas. Tolong, tolong buka pintu kamarnya.
Ini Andin sebenarnya kenapa sih?
Andin pasti sangat emosional dan terpukul, mah. Dia pasti sedih banget.
Sampai pingsan begini. Apa yang sebenarnya terjadi sama dia, Pak?
Gugatan cerai untuk Al.
Kamu jangan bilang sama Elsa dan Nino ya.
Kamu udah sadar.
Aku benar-benar minta maaf sama mama dan papa.
Terutama sama papa.
Karena aku udah janji sama papa.
Aku akan mempertahankan pernikahan aku yang ini.
Ini, Pa. Karena aku udah.
Gagal yang pertama.
Tapi aku minta maaf karena aku gak bisa mempertahankan ini semua, Pa.
Aku kecewa sama diri aku sendiri dan aku malu sama papa.
Papa gak akan memberatkan kamu dengan janji itu, sayang.
Buat umatnya. Kamu pasti kuat.
Kamu pasti bisa melalui ini.
Papa Mama akan selalu ada di sini untuk kamu.
Aku salah untuk mencoba untuk menjadi orang yang kuat.
Orang yang selalu sabar.
Tapi namanya aku juga manusia, Pak.
Sabar aku juga ada batasnya.
Dan ternyata yang aku alami ini, Pak.
Rasa sakit yang amat dalam.
Badan aku gak kuat nahan.
Aku udah gak sanggup lagi, Pak.
Aku gak tahu harus gimana, Pa.
Ada papa mama di sini ya.
Ada papa mama di sini.
Aduh, aduh, aduh.
Diet pakai acara pingsan segala sih. Ah.
Gak mau makan.
Penyakit jangan dicari.
Makan doang susah banget sih.
Terus Kiki keterusan.
Kiki ndak jadi diet.
Gak bisa lepas dari tangan Kiki.
Mbak Kiki ndak enak sama Mas Randy.
Udah deh, udah deh.
Perkara cincin masih lu pikirin.
Sekarang yang penting lo makan, lo sehat.
Udah itu aja.
Ntar gak demplon lagi loh.
Ya udah makan.
Enggak, Mbak Mir.
Kiki harus masak, Kiki belum masak, Mbak Mir.
Kan, apa gua kata kan doyong juga lo. Ah.
Udah, makan dulu, makan dulu.
Makan, makan, makan. Enggak mau, Mbak Mir, nanti Kiki dimarahin sama ibu karena belum masak.
Nanti gua aja yang masak, gua aja.
Gak mau, Mbak Mir.
Suruh makannya susah.
Kiki belum masak lagi.
Aduh, bahan-bahannya di kulkas masih ada nggak ya?
Kiki kena omelan sama Ibu Rosa.
Tadi kamu pingsan ya?
Enggak kok, Mas.
Nih, buat kamu.
Makanan, kamu harus makan daripada pingsan lagi.
Enggak, Mas.
Oke, kamu gak mau terima ya pemberian dari saya?
Kiki mau, Mas, cuma nanti kalau Kiki.

Gak kurus lagi, terus habis itu cincinnya Mas Randy nggak bisa dilepas.
Mas, Kiki harus masak dulu sebentar ya, Mas.
Makan dulu, yuk.
Mas, iya, tapi Kiki mau masuk dulu bentar ya, Mas.
enggak enggak enggak
Cincinnya masuk.
Udah, kamu makan yang banyak ya.
Saya balik lagi ke kantor.